Siapa sangka aliran sungai jernih yang dipenuhi ikan ini tadinya adalah sungai yang kotor.
Berangkat dari hobi bersih-bersih lingkungan sejak kecil,
Seorang pria parubaya bernama Bagong Margono tergerak untuk membersihkan sungai kotor di sekitar tempat tinggalnya itu.
Dan mengubahnya menjadi sesuatu yang bermanfaat bagi banyak orang.
Ia kemudian menjadi sosok penggerak sungai bersih dari Desa Karanglo, Kecamatan Polanharjo, Klaten, Jawa Tengah.
Sungai Gejikan yang sebelumnya dipenuhi sampah kini dihiasi berbagai ikan.
Pria yang akrab disapa Mbah Bagong ini sempat disebut nekat.
Karena mengeluarkan dana pribadi 2,7 miliar rupiah untuk membersihkan sungai.
Tidak hanya merogoh kocek pribadi, ia juga terjun mengurus perizinan untuk bersih-bersih sungai.
Menyelesaikan persoalan sampah hingga akhirnya mengubah wilayah tersebut menjadi tempat wisata.
Dengan adanya kawasan wisata bernama Watergong itu, ia bisa menciptakan lapangan kerja bagi warga setempat.
Saya berani melangkah membangun, makanya banyak orang mengatakan saya gila.
Punya siapa kok Pak Bagong itu berani membuang uang di situ?
Ini sepanjang 300 meter dimulai 5 tahun yang lalu.
Saya tidak menyangka.
Profitnya luar biasa.
Orang datang ke sini bisa masuk Rp5.000, bisa beli pakan Rp10.000.
Yang profitnya ini mutlak dipakai untuk kepentingan pemuda dan masyarakat.
Untuk ikannya sendiri ini saya dapat profit kurang lebih 50 juta per bulan.
Banyak wisatawan yang kaget dan tidak menyangka.
Dahulu, aliran sungai tersebut penuh sampah dan tidak terawat.
Mereka merasa senang.
Bisa menemukan tempat untuk melepas penat dengan suguhan ribuan ikan di aliran sungai yang bersih.
Terkejut sih, soalnya kayak tempat biasa kok jadi kayak gini, bersih.
Ikan-ikannya gimana?
Ikan-ikannya seger-seger banget, lucu-lucu, gemesin.
Pemanfaatan sungai atau kali yang dulunya itu tidak pernah dimanfaatkan.
Kemudian mereka memanfaatkan.
Nah, itulah menjadi motivasi saya untuk melihat di sini.
Saya bisa mencontoh seperti ini.
Selain sebagai area wisata, kawasan itu berfungsi sebagai irigasi hingga sarana edukasi tentang kebersihan lingkungan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.